Proses rekapitulasi Pilkada Kota Yogyakarta juga diwarnai aksi unjuk rasa.
Masa aksi dan polisi terlibat saling dorong.
Di mana seorang pria diamankan dan juga seorang perempuan parubaya pingsan.
Unjuk rasa yang terjadi saat proses rekapitulasi di kantor KPU Kota Yogyakarta ini awalnya berjalan damai.
Namun, saat peserta aksi membawa sebuah keranda tanda matinya demokrasi di hadapan ratusan aparat.
Massa dan polisi pun terlibat aksi saling dorong dan lempar botol air mineral.
Kericuhan pun terjadi. Seorang pria yang diduga sebagai provokator sempat menjadi bulan-bulanan massa sehingga harus diamankan.
Seorang wanita peserta unjuk rasa pun pingsan di lokasi.
Diduga karena terjepit saat terjadi saling dorong dengan aparat.
Masa pendukung paslon wali kota nomor urut 1 ini menyatakan.
Ada indikasi kecurangan dalam Pilwali Kota Yogyakarta.
Saya sampaikan.
Ketika kita berhasil.
Membongkar kotak suara tidak sah di TPS 4 Kota Baru. Fakta membuktikan bahwa itu sah dan telah direkomendasikan oleh Panwas Kota Yogyakarta.
Yang tergabung dalam Forum Pengawal Demokrasi Indonesia ini menilai.
Membludaknya surat suara tidak sah mencapai 14.000 suara adalah aneh.
Hingga Jumat sore, ratusan personel polisi melakukan pengamanan ketat di kantor KPU Yogyakarta.
Dan arus lalu lintas di Jalan Magelang menuju Yogyakarta pun dialihkan.
Gatot Tripintoko, Daerah Istimewa Yogyakarta.